Itu bener juga loh.
Udah deh, Rey.
Lu jangan pikirin Devi terus.
Ya. Ini bukan pertama kalinya gue dikecewain sama cewek.
Gue tetap jaga kok yang namanya perempuan.
Dan sekarang gue makin benci, tau gak?
Oke, iya ya, jadi begitu kronologisnya.
Iya, begitu Pak Bey.
Jadi bagaimana? Bisa Pak B datang secepatnya ke kantor polisi untuk memberikan kesaksian?
Agar kasus ini bisa secepatnya diproses.
Baik, baik. Saya akan usahakan.
Yang menjadi tersangkanya cuma satu orang?
Pelakunya adalah saudara Gary dari geng motor Black Cobra.
Dan menurut pengakuan dari ketua geng motor Black Cobra yang bernama Alex.
Kasus ini murni merupakan dendam pribadi.
Bahkan saudara Alex sendiri tidak tahu mengenai kasus rem mobil yang terjadi pada mobil Pak B.
Jadi bagaimana? Bisa Pak B datang ke kantor polisi?
Baik, Pak, baik, Pak. Saya akan usahakan. Terima kasih banyak.
Sampai ketemu besok, Pak. Sama-sama, Pak. Dari kepolisian ya, Pi? Gimana, Pi, katanya? Alhamdulillah pihak kepolisian.
Sayang banget deh. Coba kalau yang ketangkap itu semua anak-anak Black Cobra yang punya niat gak baik itu.
Iya, Pi. Karena kan pasti Alex tuh pimpinannya yang punya otak kayak gitu.
Ya, kalau menurut Papi lebih baik kita serahkan kepada pihak kepolisian.
Karena Papi yakin pihak kepolisian memiliki kemampuan untuk menyidik dan mengorek daripada tersangka sehingga nanti ditemukan siapa otak dari semua ini.
Pastinya polisi punya alasan khusus kenapa Alex tidak dijadikan tersangka dan ditangkap.
Karena pihak polisi tidak bisa sembarangan menangkap.
Harus melalui satu prosedur yang akurat, harus memiliki bukti dan juga saksi.
Dan itu harus dipertanggungjawabkan secara hukum tentunya.
Dan besok kamu dengan papi datang ke kepolisian untuk memberikan kesaksian.
Ya, sebenarnya sih Reva agak kasihan ya, Pi, sama mereka.
Masih muda harus udah ketangkap di polisi.
Tapi harapan ke depannya ya Pi, supaya mereka tuh gak mengulangi kesalahan yang sama lagi.
Mereka jera buat berbuat jahat.
Mereka juga gak punya niat yang gak baik lagi ke orang lain.
Karena kan bisa merugikan orang banyak.
Semoga aja setelah mereka keluar dari penjara, mereka bisa jadi pribadi yang lebih baik lagi.
Amin ya Allah, amin ya.
Kalau tehnya kurang manis.
Surti.
Udah manis kata si Non. Iya.
Papi nggak mau lihat Surti. Surti.
Karena ini udah manis banget.
Gak tau nih gue, Ki.
Si Raya sama Gino tuh kelihatannya emang deket banget.
Jadi masalahnya itu.
Ya mungkin karena persahabatan mereka kali Mon yang dari kecil atau mungkin udah terlalu akrab.
Jadi antara Raya sama Gino juga udah gak ada batasan lagi.
Iya sih, gue juga tahu kalau itu.
Dan emang kelihatannya mungkin.
Raya sama Gino dulu emang deket banget.
Tapi yang jadi masalah.
Kalau Gino tuh suka sama Raya.
Ya udah sih Mon, maksudnya.
Kalaupun emang Raya sama Gino pacaran.
Posisi lu juga harus udah siap dong.
Udah saatnya lah maksudnya.
Perasaan lu, perasaan cinta lu sama Raya berubah.
Dari yang lu nganggap Raya itu pacar, sekarang perasaan lu harus berubah buat nganggap dia tuh ya kakak adik.
Toh nanti juga bakal terjadi kan, seandainya nyokap lu sama abahnya Raya nikah.
Makasih ya semuanya udah nganterin.
Sensei, kita pamit duluan ya.
Ya, mungkin sensei mau duaan sih.
Kita nggak mau ganggu.
Yaudah, hati-hati ya pulangnya ya.
Sekali lagi thank you.
Mereka itu bukannya anak dojo yang dulu itu kan?
Mereka itu temen sekarang.
Makanya mereka siap membantu.
Baguslah kalau kayak gitu.
Oh iya, kamu mau ke dalam dulu?
Maunya sih begitu.
Cuma katanya hari udah malam, jadi mungkin lain kali aja kali ya.
Tapi sebenarnya ada yang mau aku omongin sih sama kamu.
Ya, apa nggak sebaiknya tuh kita jangan sering jalan bareng dulu ya?
Soalnya gini kan, Rey masih cemburu banget kan sama aku.
Terus aku tuh takut kamu kenapa-napa gitu.
Aku gak mau kamu kenapa-napa, itu doang.
Aku udah bilang apa?
Gak usah khawatir kayak gitu.
Kamu gak perlu takut sama sekali.
Aku gak takut sama sekali kok.
Yang aku takutin, kejadian kita terulang lagi.
Kalau kita nggak bisa bersama lagi.
Jadi aku gak mau apa pun atau siapa pun ngalangin kamu sama aku.
Iya, aku ngerti.
Cuma masalah gini, bukan masalah takut nggak takut.
Cuma gini, kamu ngerasa gak sih kalau misalnya kita tuh hubungannya diganggu?
Terus nanti hubungan kita juga gak nyaman jalaninnya gitu loh.
Bener nggak aku bilang?
Iya juga sih.
Oh iya, tapi kayaknya aku ada ide deh.
Itu bener juga loh. Iya.
Lu jangan pikirin Devi terus.
Ini bukan pertama kalinya gue dikecewain sama cewek.
Gue tetap jaga kok yang namanya perempuan.
Dan sekarang gue makin benci, tau gak?
Yang bisa bikin hati cewek luluh.
Sama kayak si Chandra itu.
Lu lihat aja, sebentar lagi juga dia bakal ngedeketin Stella tuh.
Dan lagian, lu pernah mikir gak sih?
Siapa tahu Devi itu bukan jodoh lo.
Kalau sampai dia ngedeketin Stella lagi, gue habisin dia.
Dan sekarang, Jar, gue akan kasih dia pelajaran.
ray lu mau kemana
Rey, jangan balik jadi diri lu yang dulu lagi.
Dia pasti nyari Chandra.
tidak ada yang bisa meluangin aku

Ke mana lagi si
Halo, Bu.
Si Boy itu harusnya kurang-kurangin. Masa nama Reva bagus-bagus dipanggil.
Hei Budi, kayak zaman sekolah kita. Hai, ini Budi, ini Bapak Budi, ini Ibu Budi.
Mama ini lupa ya. Boy itu kan unik seperti papa.
Alhamdulillah. Syukur deh kalau gitu, Ref. Wah, iya sih Boy, aku cuma mau nyampein itu aja kok ke kamu.
Ya udah, kalau gitu mendingan kamu cepat istirahat ya. Iya, kamu juga ya, Boy. Bye-bye. Dah. Boy.
Kamu Boy ah, gak kayak anak muda kekinian. Mama denger nih anak muda zaman sekarang. Kalau teleponan.